Untuk pertama kalinya SEA Women Basketball League.
Liga Bola Basket Putri Asia Tenggara digelar.
Tiga negara yang menjadi peserta liga.
Yaitu Thailand, Malaysia, dan Indonesia menurunkan tim nasionalnya.
Seri pertama digelar pada 10 hingga 12 Oktober 2022 di Korat, Thailand.
Sementara seri kedua digelar pada 20 hingga 22 Oktober di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan seri terakhir sekaligus final digelar pada 25 hingga 31 Oktober di Surabaya, Indonesia.
Jaya bukan hanya melakukan kompetisi satu kali ini saja.
Untuk kelas event internasional.
Jadi sudah ada beberapa kali kompetisi yang digelar.
Itu yang pertama pertimbangannya.
Yang kedua, pertimbangannya adalah timnas putri kita juga selama ini melakukan TC di GOR yang sama.
Jadi ada keuntungan lah untuk timnas kita.
Lalu yang ketiga, tentu kita sudah berkoordinasi dengan pemerintah Surabaya.
Wali Kota Surabaya dan Bapak Wali Kota Surabaya.
Meng-approve juga, mengaminkan untuk dilakukan di Gor Kertajaya.
Karena dari sisi dia ada di tengah kota, kemudian juga.
Liga tahun ini masih menjadi seri perkenalan.
Dan pada tahun depan, ini akan menjadi liga antar klub bola basket putri Asia Tenggara.
Ajang dinilai akan meningkatkan konfidensial pemain.
Sekaligus persiapan menuju SEA Games 2023 di Kamboja.
Pertandingan hari pertama pada seri pamungkas berakhir dengan tim Indonesia Elite.
Yang mengempaskan Harimau Malaysia dengan skor
70-55. So we know them pretty well. So we
Just want to play aggressive defense and like a really.
Make sure the ball for offense.
I think that's a really good intensity for our competition. Everybody.
So hustle. So hopefully in the future, like the rest of the country.
We have a more like a team to get against each other and.
Learned so many things from SW.
We don't want to give
Away a first quarter like we did today. So we might look up a matchup.
And have a look at our energy. So.
We definitely want to have a better first quarter so we're not chasing for
The game. Oh, I think it's great. I think the women need to
Play more. It's so good. Even though three teams to
Started, I think there's going to be a lot of countries want to join it. I think it's
Outstanding. We need to play more basketball. Pertandingan.
Selanjutnya pada Rabu,
Akan mempertemukan Harimau Malaysia melawan
Serta pada Kamis, Indonesia.
Indonesia Elite melawan Sniper Thailand. Kanza Tamarin.
Dora, Didin Iswandani.
Surabaya, Jawa Timur.